Maaf atuh kalau kejadian itu bikin kamu malu. Waktu rantangnya jatuh, emangnya gara-gara... Bang, ojek bang. Ayo santer bang. Jangan atuh bang, sama saya aja.
Eh, aduh, apa-apaan ini?
Saya tinggal cetak foto, Kang. Besok pagi lamarannya saya kirim.
Saya kapok, takut.
Takut kesasar lagi, Kang.
Ya, mudah-mudahan aja saya dipanggil.
Kang, kata bapak saya kalau rejeki mah gak bakal ke mana mana.
Memang kalau nggak rezeki bakal ke mana?
Ya ke mana mana atuh, Kang.
Ojek, Mas. Enggak. Emang.

oke terima kasih
Rawa Bebek 20.
Ini masnya lurus. Terus.
Lurus lagi. Pokoknya jauh deh, Mas.
Mas, anterin gua.
Makan siang si Udin lo makan.
Iya, Nyak. Disuruh Bos Udin.
Lu mau mitnah si Udin?
Kalau nggak percaya, tanya saja sama Bos Udin.
Lu nyuruh Capri makan makanan lu.
Bos, kan tadi bos yang nyuruh.
Lu mau ngadu gua sama si Udin?
Lo ngatain emak gua domba?
Din, kenapa dia?
Lu kagak olahraga?
Saya dari tadi pagi belum narik, jadi ini belum ada kembaliannya.
Ya udah buat kamu aja kembalinya.
Yang bener, Mas.
Eh, jangan, jangan, jangan. Jadi gimana?
Ceritanya, Pur, kamu bisa numpahin.
Rantangnya Bang Udin. Gue gak mau bahas. Maaf atuh kalau kejadian.
Itu bikin kamu malu. Waktu rantangnya jatuh.
Pertanyaannya saya cancel, Pur.
Aduh, sakit, Mak.
aduh sakit mak
Jangan atuh, Bang.
Aduh, apa-apaan ini?
Lu lepasin tangannya.
Kamu aja yang lepasin.
Kalau Mbak Rika nggak yakin.
Amin masih suka nggak sama Mbak Rika?
Ih, kenapa harus malu?
Jadi gimana, Kakak?
Soal perasaan kakak Amin.
Amin suka gak sih sama Rika?
Kalau begitu Rikanya.
Kalau begitu Rika kerja dulu ya, Kakak.
Jadi abang teh kerjanya jadi badut.
Iya bang, jadi tukang badut sulap.
Abang bisa hidup dari badut sulap?
Ya lumayan lah, Bang.
Lebih dari UMR.
Saya di rumah.
Bukan tukang isi ulang air.
Salah sambung.
Di rumah kosong.
Saya mau dandan dulu.
Bang, susah enggak jadi badut?
Badut itu dibayar.
Tugasnya cuma bikin anak anak ketawa.
Enak atuh ya.
Kalau saya mau jadi badut bisa?
Pada dasarnya semua orang itu badut.
Iya, saya sendirian.
Saya diterima di perusahaan ibu.
Oh, harus wawancara dulu.
Sukses ya, Bang.
Mau makan, Pok?
Ya tungguin aja apa?
Ya, Pok, saya kan lapar mau makan nasi bukan makan kue.